Pakar Hukum Internasional Universitas Indonesia Hikmahanto Juwana memberikan tiga rekomendasi untuk memperkuat hak berdaulat di kawasan zona ekonomi eksklusif atau ZEE perairan Natuna. Ya.
Tiga hal tersebut diberikan terkait kisruh Indonesia dengan Tiongkok.
Hikmahanto menyebut bahwa kisruh di perairan Natuna ini tidak akan pernah selesai, sehingga perlu ada penguatan dari Indonesia terhadap tiga sektor.
Yaitu kehadiran fisik dalam kegiatan perikanan, pertahanan, dan konsisten menjaga status hukum wilayah perairan.
Hingga saat ini Indonesia menggunakan ketetapan hukum UNCLOS 1982 di mana Indonesia memiliki hak eksplorasi sumber daya alam di Laut Natuna.
Tapi kita dengan Cina, dengan Vietnam dan sebagainya, kita harus banyak-banyakan menghadirkan nelayan kita di sana.
Yang kedua adalah kapal patroli.
Sekarang masih dimanfaatkan kapal-kapal TNI Angkatan Laut sebagai penegak hukum.
Tapi mudah-mudahan pemerintah bisa mempunyai Coast Guard yang besar, ya, yang bisa menguasai juga wilayah ini.
Yang ketiga, kita harus konsisten terus menjaga kebijakan tidak mengakui 9 garis putus.
Jadi itu harus terus.
Kenapa? Kita akan dicoba dengan harapan.
Kita lupa.